Pebalap asal Jerman Nico Rosberg mencapai waktu tercepatnya pada sesi latihan kedua Grand Prix Bahrain Jumat waktu setempat.
Sedangkan pebalap kebanggaan Indonesia Rio Haryanto berada di urutan terbawah alias juru kunci.
Pebalap Nico Rosberg menorehkan catatan waktu 1 menit 32,294 detik.
Catatan waktu ini lebih cepat dibandingkan catatan waktu milik pole position GP Bahrain tahun lalu.
Yaitu 1 menit 32,671 detik yang diraih oleh Lewis Hamilton.
Sedangkan pada sesi latihan ini Lewis Hamilton berada di posisi kedua dengan hanya selisih 0,241 detik.
Jenson Button menempati posisi ketiga pada sesi latihan bebas kedua kali ini.
Sedangkan Rio mengakhiri sesi latihan ini dengan berada di urutan ke-22 dengan catatan waktu 1 menit 34,562 detik.